Ya, Boy mau nanya kabarnya Oki, Be.
Lu tuh mau bertarung.
Dan musuh lu tuh bukan orang sembarangan, Boy.
Gue udah berhasil memancing emosi Boy.
Sekarang emosi dia nggak stabil.
Gue yakin di atas ring dia pasti ngamuk terus.
Ya seperti biasa lah.
Kalian semua menyebar, sebagian ikut gue.
Kita cari tempat yang dekat orang tuanya Boy.
Biar di atas ring, Boy makin gak tenang.
Baru kali ini gue ngeliat Boy marah kayak gitu.
Ternyata dia bisa marah juga.
Sama mama, sama papa.
subutlah aku pak
Papa cuma mau ingetin kamu sekali lagi.
Tapi kamu yang harus kendaliin emosi.
Saya mau nemanin Boy dulu.
Anak-anak aja teman-teman kamu tuh yang lain pada ke mana?
Kayak si Ian, terus si Indut Dado.
Tadi mereka ke rumah Oki.
Soalnya tadi pas di jalan.
Oki dapat kabar kalau rumahnya kebakaran.
Makanya tadi Babe nyuruh sebagian anak-anak buat bantuin Oki.
Dan sebagian lagi ke sini buat dukung gue.
Pak, kok bisa pas banget ya?
Pas Boy tanding, pas ada musibah.
Man, musibah itu kan rahasia Allah.
Kita nggak bisa tahu di mana dan kapan waktunya.
Iya sih, Pa.
Dari tadi juga mama gak ngeliat Reva ya?
Dateng gak Reva?
Papa sama mamanya si Boy belum tahu ya?
Kalau Reva sama Boy itu lagi berantem.
kayaknya iya deh
Kayaknya iya deh. Tapi mendingan kita jangan kasih tahu dulu, Mel.
Pada liat Reva gak?
Mungkin Reva masih sakit.
Karena terakhir kalau nggak salah Om dengar.
Kebetulan Revanya tuh baru sembuh.
Jadi kayaknya belum boleh keluar rumah.
Tadi Boy nggak bisa lepas kontrol ya, Om?
Padahal saya kan cuma bercanda.
Boy kan juga manusia.
Pasti punya amanah.
Kalau gitu, Om sama Tante harus menerima kekalahan Boy di atas ring.
Ya, menang kalah itu kan biasa.
Gak ada manusia yang terbaik di muka bumi ini.
Di atasnya langit pasti ada.
ya mbak mari
caregiversnya tuh orang sekalian asyik serah ya

Ya, Boy mau nanya kabarnya Oki, Be.
Lu tuh mau bertarung.
Dan musuh lu tuh bukan orang sembarangan, Boy.
Lu pikirin pertarungan lu aja.
Kalau soal si Oki kan udah ada teman-teman yang lain yang ngurusin.
Bener apa kata Babe, Boy?
Gini deh, lu udah liat pertandingan-pertandingan Ray Moraga belum?
Ya udah sih, Bang.
Oke, dari gue lihat.
Dari semua pertandingannya dia, dia itu tipe penyerang.
Jadi menurut gue titik kelemahannya itu ya.
Lu harus bisa manfaatin kekuatan serangannya si Rey.
Lu balikin lagi ke dia.
Dan satu hal.
Lu jangan lupa sama Allah.
Zikir tuh bisa.
Dilakukan di mana aja, Boy.
Bahkan saat lu bertarung.
Lu mesti inget terus sama Allah.
minta perlindungan sama allah
Kok supporternya boy kok dikit banget?
Kayaknya nggak banyak.
Kehadiran Mama di sini.
Itu udah jadi supporter yang besar buat Boy.
Papa bisa aja.
Bikin mama seneng.
kita masuk yuk
Sini. Ya. Oh, iya, Om. Ayo, Om, Tante.
Duluan aja.
Kayaknya lo harus bujuk Reva lagi deh.
Biar Reva tuh mau dateng.
Kasih support untuk Boy.
Iya, gue telepon.
Lagi di rumah.
Tuh kan, lo di rumah aja gak ngapa-ngapain.
Mendingan sekarang lo ke pertandingan kan.
Lagian kan di rumah bete banget.
Gue tanya sekarang sama lo.
Cinta kan sama dia?
Berarti lo tuh sayang sama Boy, lo cinta sama dia.
Mendingan lo ke sini support dia kan?
Sorry Mel, gue tetap gak bisa pergi.
engga apa apa serick cuma dobrat kan
soalnya gw pujian pengen kirimanya juga alas fd
oh makasih itu
gw seneng asal menurutmu toko
Tuh kan. Mending.

engga ini salah